Masyarakat biasanya menghabiskan liburan panjang dengan bepergian keluar kota.
Salah satunya melalui jalan darat.
Tol Trans Jawa menjadi jalur darat favorit pengendara sebagai akses menuju kota-kota di Pulau Jawa hingga keluar pulau.
Agar perjalanan aman dan nyaman, perjalanan jarak jauh melalui tol Trans Jawa membutuhkan kondisi prima.
Jika lelah, pengemudi dianjurkan beristirahat sejenak di rest area.
Salah satunya rest area kilometer 260 B.
Sejumlah fasilitas utama mulai dari SPBU, masjid, dan area parkir luas tersedia.
Namun, rest area di jalur Pejagan Pemalang Kabupaten Brebes ini punya desain yang unik.
Di dalam bangunan ini terdapat konstruksi peninggalan pabrik gula Banjaratma yang didirikan tahun 1900.
Pabrik kemudian direkonstruksi dan ditata ulang, menciptakan fasad unik dengan tidak menghilangkan sentuhan industrial dan keasliannya.
Kalau ini sih bukan rest area yang biasa ya. Ini istimewa, unik, dan juga eksotis.
Kenapa? Karena di sini di rest area 260B yang ada di Tol Pejagan Pemalang, Kabupaten Brebes,
Kita bisa melihat bangunan tua klasik khas zaman Belanda.
jadi ini jadi cerita kalusius seribu sembilan ratus delapan

Bangunan ini adalah bekas pabrik gula.
Tidak hanya mesin penggiling tebu raksasa, bak sebuah museum di res area 260 arah Jakarta ini terpajang pula lokomotif penarik bahan baku berusia lawas.
Cagar budaya juga karena konon peninggalan daripada Belanda.
Terus yang daya tarik lainnya adalah masjid yang bangunannya juga begitu arsitektur.
Ya. Nah, terus ya buat selfie-selfiean kalau di luar itu konon kayak di Afrika katanya.
Untuk mendukung perekonomian masyarakat sekitar, sajian kuliner dan produk lokal dari 127 usaha mikro kecil dapat ditemui di rest area Banjaratma ini.
Satu lagi di rest area yang saya datangi di jalur tol Trans Jawa.
B yang berada di Tol Semarang Batang, dan di rest area ini terkenal dengan fasilitasnya yang paling lengkap.
Nah, selengkap apa? Kita keliling yuk.
Sejak diresmikan pada awal Desember lalu,
Rest area 360B menyediakan fasilitas terlengkap dari seluruh rest area di Indonesia.
Untuk yang Go Green sendiri, kita mengutamakan untuk menjaga lingkungan kita kan, agar gimana rest area ini bisa terlihat lebih santai, lebih rileks, tapi nyaman.
Salah satunya kan ada taman hias juga. Terus kita juga untuk mendukung Go Green itu sendiri, ada juga kita pengelolaan limbah plastik kan. Jadi sampah-sampah yang ditinggalkan oleh pengunjung itu bisa kita pergunakan lebih baik lagi dan bermanfaat.
Di rest area ini, pengunjung dapat melihat produk dan menikmati sajian kuliner lokal dari 43 usaha mikro kecil dan menengah hingga zona kuliner premium.
Tidak hanya sekedar tempat istirahat, berwisata ke rest area yang unik bisa menjadi alternatif untuk menghilangkan kepenatan selama perjalanan panjang.
Indrayani Laksmi, Arief Tidiawan, Jawa Tengah.